Aksi seorang pria yang berdiri di atas sepeda motor yang sedang bergerak menjadi viral.
Lantaran pria tersebut tidak mengenakan busana sama sekali.
Kejadian ini diketahui terjadi di Jalan Raya Desa Jonggrangan, Kecamatan Klaten Utara, Klaten, Jawa Tengah pada Selasa dini hari.
Video berdurasi 22 detik itu kemudian diunggah ke media sosial dan akhirnya menjadi viral.
Dalam video tersebut nampak pengendara sedang konvoi dengan sejumlah sepeda motor sambil meneriakan kata-kata kasar.
Tim Reskrim Polres Klaten turun tangan menangani kejadian tersebut.
Tidak butuh waktu lama, polisi berhasil mengamankan para pengendara motor tersebut.
Sampai Rabu siang, polisi sudah memeriksa 5 orang saksi.
Ini udah 5 saksi yang diperiksa, tapi nanti masih dikembangkan oleh Reskrim.
Di sini ada 5.
Ya, mana istilahnya pelakunya, mana yang belum, ini masih pendalaman dari penyidik.